Air nabis yang merupakan air hasil rendaman kurma semakin marak dikonsumsi selama bulan.
Ramadan. Selain dipercaya memiliki banyak khasiat, sebagian orang mengkonsumsi air nabis.
Untuk mengikuti sunnah Nabi. Hadis ini dari Aisyah radhiyallahu anha bahwa pada suatu saat.
Aisyah itu ditanya oleh seseorang tentang nabis. Akhirnya beliau memanggil seorang pelayan.
Wanita dari Habasyah menanyakan hal itu. Dan akhirnya beliau ceritakan bahwa beliau pernah
Membuat menyimpan kurma yang ada airnya, terus diikat, ditaruh, digantung pada sore hari.
Dan malam pada pagi harinya diminum oleh Rasulullah. Salah satu orang yang sering
Mengkonsumsi air nabis.
Adalah Budi Waluyo. Tentunya ada ya rasa segar itu ada ya dari kurma, kurma yang beribu-ribu.
Khasiat ya. Menurut saya ya bagus saja minum air kurma gitu. Biasanya Budi mengkonsumsi air nabi.
Saat berbuka puasa dan pada saat sahur. Ia biasanya membuat sendiri air nabis yang diminumnya, mengingat
Cara membuatnya yang cukup mudah.
Matang, kemudian ditutup rapat dan didiamkan selama kurang lebih 8 hingga 12 jam.
Meski tidak ada ketentuan jenis kurma yang bisa digunakan, tapi Budi sering kali memilih kurma jenis.
Sukari karena rasanya yang lebih manis.
Biasanya kalau kita sudah mengkonsumsi air nabes itu ada rasa kenyang sesaat.
Tidak ada batasan.

antara delapan gelas
Memenuhi kebutuhan cairan di dalam tubuh antara 8 gelas. Bisa sekali, maksudnya bisa dikonsumsi terus-menerus.
Air Nabis tentunya dapat menjadi pilihan bagi Anda.
Yang ingin melengkapi nutrisi selama bulan puasa.
Sekaligus mengikuti sunnah Nabi Muhammad SAW.
Diego Basro, Wahyu Ramadan, Jakarta.